Kedatangan Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana di Pasar Seni Sukawati Gianyar.
Disambut meriah warga dengan tari-tarian dan alunan gamelan khas Bali.
Presiden Joko Widodo melihat langsung hasil revitalisasi Pasar Seni Sukawati.
yang rampung tahun 2021 silam.
Pasar seni ini terdiri dari tiga blok yang masing-masing terdiri dari empat lantai.
Dan menampung lebih dari 700 pedagang yang menjual beragam barang kerajinan untuk souvenir.
Pasar ini dari yang A, B, dan C menghabiskan anggaran Rp160 miliar.
Tetapi kalau saya lihat tadi ke dalam, memang perubahannya sangat sangat.
Drastis sekali.
Penataan barang, penataan dari produk-produk yang dihasilkan oleh para seniman.
Para pedagang berharap kunjungan presiden bisa berdampak pada semakin banyaknya pengunjung yang datang.
Dengan mengendarai sepeda motor listrik,
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan Wali Kota Medan Bobby Nasution berkeliling Kota Medan pada Rabu siang.
Di kawasan Jalan Pegadaian yang akan dijadikan kawasan wisata kuliner.
Dan tempat komunitas anak muda Railwalk, Ridwan Kamil berjanji membantu mendesain kawasan tersebut.
Tidak hanya itu, dia pun akan membantu pendanaannya dengan menggunakan dana CSR Bank BJB.
Saya kebetulan punya Bank BJB.
Tadi nawarin ke Pak Wali, kalau memang mau saya menyumbang desainnya sedikit lah ya, percontohan.
Biayanya dari Bank BJB nanti jadi inspirasi.
Dari yang dulu tempatnya potensi kumuh menjadi tempat yang istimewa kayak di Jepang.
Wali Kota Medan menyambut dengan tangan terbuka niat baik rencana Ridwan Kamil.
Bobi berharap masyarakat bisa berpartisipasi dalam penataan kawasan tersebut sehingga memiliki nilai ekonomi.
Sementara itu, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Kamis siang meninjau penanganan stunting di Posyandu Kabupaten Cilacap bersama ahli gizi.
Diharapkan ibu hamil yang memiliki problem kandungan dapat terpantau para pelayan kesehatan.
Mulai dari ibu hamil hingga saat melahirkan, ibu dan bayinya pun sehat.
Kita harapkan nanti pada saat ibu hamil melahirkan sehat.
Ibunya sehat, bayinya sehat.
Ketika anak tumbuh dipantau, mereka semuanya akan bisa mendapatkan layanan seandainya ada sesuatu yang kurang.
Beras fortifikasi yang kemarin kita launching di Magelang.
Sudah sampai di sini juga.
Terus kemudian kita bantukan kepada mereka.
Nah, mulai detik ini kita akan memonitor.
Itulah nanti laporan-laporan mingguan yang akan masuk kepada kami.
Tim Liputan CNN Indonesia.